Menyaksikan CNN Indonesia News Report ini, Fani dan juga pemirsa, ada kabar dari dunia hiburan.
Tapi bukan soal prestasi atau mungkin aksi panggung dari artis.
Kali ini Polsek Metro Taman Sari berhasil menangkap pesinetron Jupiter Fortissimo Johnson Taloga.
Yang sedang berpesta sabu-sabu.
Ya, lagi-lagi ada artis terjerat narkoba.
Polisi menangkap Jupiter pada Selasa dini hari di tempat hiburan malam di kawasan Taman Sari di Jakarta Barat.
Dari 5 orang yang dibekuk saat penggerebekan, polisi hanya menahan 2 tersangka.
Yaitu Jupiter dan rekannya yang diduga bandar narkoba untuk kalangan artis.
Tiga lainnya berstatus saksi karena tidak terbukti mengonsumsi narkotika yang dibuktikan dengan tes urin.
Dari tangan Jupiter dan rekannya, polisi berhasil menyita barang bukti berupa 3 paket sabu-sabu.
Ada uang tunai yang diduga hasil transaksi narkotika serta alat hisap pastinya ini.
Rekannya kini mendekam di Mapolsek Taman Sari dan masih menjalani pemeriksaan.
Kedua tersangka terancam dijerat undang-undang narkotika dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara.
Dari kelima orang yang kami amankan dan kami geledah,
Didapatin dua orang membawa narkotika jenis sabu.
Yaitu inisial JT alias JF dan inisial F.
Di tangan inisial JT kita temukan.
Satu paket sabu di inisial F, 3 paket sabu, dan urin kedua orang tersebut positif metamfetamin.